Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Perkumpulan Pemilu untuk Demokrasi atau Perludem menilai Mahkamah Konstitusi tidak punya kewenangan menentukan sistem pemilu.
Hal ini disampaikan pihak Perludem saat menyerahkan kesimpulannya sebagai pihak terkait yang diminta oleh Mahkamah Konstitusi.
Ditemui Rabu siang, peneliti Perludem Kavi Adlan Hafiz beranggapan tidak ada isu konstitusionalitas dalam sistem pemilu.
Pihak legislatif dan pemerintah disebut lebih tepat membahasnya.
Perludem menilai tidak ada dalam pembahasan pada Undang-Undang 1945 yang mewajibkan untuk memilih sistem pemilu tertentu.
Ia menyebut UUD 1945 memberikan peluang untuk memakai sistem pemilu apa pun selama hal tersebut relevan dengan konfigurasi politik di tanah air.
undang undang seribu sembilan ratus empat puluh lima memberikan beberapa poin penting tadi soal bagaimana kita tidak menemukan isu konstitusionalitas
Relevan dengan sistem pemilu yang ada atau bagaimana cara kita mengimprove kondisi-kondisi tersebut gitu ya.